Informasi yang akurat gitu loh. Ya, Det. Kalau ngasih info jangan setengah-setengah. Iya.
Udah teleponnya mana sini? Biar saya yang telepon Bang Ojak.
Apaan? Pakai telepon gua.
Gua duduk di dekat lo.
Siapa tahu aja lo duduk sini doang.
Pesen sebelah sono dah.
Lo udah tahu belum?
Udah pulang ke Depok, ke rumah maknya.
Dia nggak balik lagi ke sini.
Yang bener lo.
Mau ke pasar.
Gue diteleponin.
Tapi lagi pada sibuk.
Kan di warung gua ada Tisna.
Gubernur ada Tisna.
Lu suruh ke mana deh dia?
Iya, kenapa kagak lu aja ke warung gua?
Kaki gue capek.
Tis, lo ditungguin aja Murad.
Katanya mau ke pasar.
Mau ngopi dari tadi.
Terserah lu dah.
Apa mau jemput Haji Murad?
Bentar ya, gue siapin.
Pak Haji, mau teh dong satu.
Pak Haji lagi bikin kopi dulu buat saya.
Lo lama amat, Din, makannya.
Terserah gua, Det.
Terserah lo dah.
Kabar ngapa, Kang?
Saya lagi buru-buru, Min.
Ditungguin sama Haji Muro di rumahnya.
Yaudah kalau gini kopinya taruh dulu.
Sekarang jemput Haji Murad.
Yaudah kalau gitu Mimin aja yang jemput.
Eh, jangan atuh, saya aja.
Pak Haji, saya titip dulu kopinya ya.
Terus tadi saya ngambil gorengan satu.
Ini Mbak, ketopraknya.
Makasih ya, Mas Indro.
Grogi ada si Ratna.
Siapa yang grogi?
Lu udah dapet kerjaan lagi, Mot?
Belum, Pak Haji.
Gue denger penghasilannya gede.
Motor aja nggak punya.
Kan sekarang banyak yang ngasih DP kecil.
Kan banyak yang murah.
4 jutaan juga.
Iya betul tuh Pak Haji.
Mak lagi seneng ya, Mak?
Iya, seperti itu.
Lagi banyak.
Ya, Mak, betul? Ah, kagak juga.
Lagi seneng aja.
Emang kagak boleh?
Gue liat muka lu berdua beduk.
Waduh, apaan Pak Haji?
Kagak ada bedanya.
Mirip-mirip gimana maksudnya, Pak Haji?
Pas tadi Haji Sodik kasih tahu saya buat jemput Pak Haji.
Eh, tapi kopinya belum sempat saya minum.
Kenapa lu nggak jadi minum?
Tadi saya diburu buru sama si Mimin.
Kalau saya lama, Pak Haji dia yang nganter.
Ya udah jalan.
Ngobrol aja dari tadi.
Ih, kan yang ngajak ngobrol Pak Haji.
Udin nampak bersemangat sekali.
Ada apakah gerangan, Bos?
Apakah saya boleh tahu?
Buat dapetin Ratna.

Apakah Bang Ojak sudah menyatakan mengundurkan diri, Bos?
Terus kenapa, Bos?
Ojak kagak ngundurin diri.
Tapi udah kagak tinggal di sini lagi.
Balik ke rumahnya di Depok.
Lo mau ngapain?
Kalau keluar gang teh lihat-lihat atuh.
Pak Haji mau ke mana?
Mau beli sepatu buat cucu gua.
Oh, itu mah beli di toko temen Mimin aja.
Bagus-bagus terus murah-murah lagi.
Kenapa, Pak Haji?
Balik lagi ke rumah, Tis. Ada yang ketinggalan.
Apa yang ketinggalan?
Catatan alamat toko sama merek sepatunya Alia.

nakal lagi sendiri